Langsung saja kita akan lihat bagaimana suasana Ramadan di Islandia.
Sudah ada Mas Habibur Rahman di Islandia, di Reykjavik ya.
Halo, selamat pagi Mas Habib, waktu Indonesia. Selamat malam ya waktu Reykjavik.
Iya, selamat pagi Mbak di Indonesia ya.
Di sana sudah buka puasa, Mas?
Iya, sudah barusan 10 menit yang lalu.
Oh, berarti ini ya, waktunya lebih panjang mungkin ya daripada di Indonesia?
Iya benar, waktunya lebih panjang.
Karena kita berada di belahan bumi utara dan sekarang dari musim semi menuju musim panas.
Jadi lebih lama dari di Indonesia.
Nah, artinya jamnya itu tergantung pada musimnya atau seperti apa, Mas?
Benar, jamnya bergantung pada musimnya. Ketika musim panas, siangnya kan panjang.
Dan karena puasanya durasinya lebih panjang.
Dan bagi kalau sedang musim dingin, misalkan sekitar.
5, 10 tahun ke depan misalkan.
Itu buka puasanya bisa jadi lebih cepat dan durasi puasanya jadi lebih lambat gitu.
Mas Habib, kalau Ramadan tahun ini rata-rata puasanya per hari berapa jam tuh?
Nah, di sini terdapat dua komunitas Muslim.
Satu komunitas mengacu pada acuan di mana durasi puasanya sekitar 16 jam.
Dan satu komunitas muslim lainnya.
Berpuasa selama sekitar 18 jam.
Kan itu kan panjang ya puasanya, terus secara cuaca juga jauh lebih dingin ya dibandingkan dengan Indonesia.
Ada tantangan seperti apa, Mas, yang dihadapi oleh teman-teman Indonesia di sana?
Tantangan ya kalau bagi teman-teman yang menganut 18.

Bagi mereka tentunya waktu 6 jam.
Puasa dalam 6 jam tidak puasa itu sangat dimanfaatkan sekali.
Pastinya banyak juga yang tidak tidur gitu ya.
Dari antara sahur, dari antara berbuka sampai sahur.
Karena waktu 6 jam itu sangat berharga untuk makan gitu.
Dan tidurnya justru setelah sahur nanti.
Bagi teman-teman yang puasanya 16 jam seperti saya.
Nah, itu kami masih sempat untuk tidur setelah sholat tarawih.
Dan
Setelah sekitar 4,5 jam setelah tidur untuk melaksanakan sahur. Seperti.
Baik, tapi dari segi makanan saat buka dan sahur, Mas.
Apakah ada yang berbeda polanya dengan di Indonesia yang hanya kurang lebih 12 jam?
Ya, kami di sini paling mengakali gizinya saja.
Bagaimana caranya agar makanan yang dimakan ketika sahur itu memiliki daya tahan lama di dalam perut.
Seperti itu misalkan seperti makan kacang-kacangan, makan alpukat dan lain-lain seperti itu.
Tapi tetap makan nasi kan, Mas?
Iya, kami di sini tetap makan nasi.
Nasinya banyak di sini berasnya dari Thailand yang diimpor.
Tapi lauknya ini khas sana atau masih ini, Mas?
Masih lauk Indonesia yang biasa dimakan di sini, Mas?
Di sini kami cukup mencampurkan ya masakan Islandia.
Masakan Indonesia dan kami.
Ke makan misalkan di sini sangat terkenal itu makan domba ya.
Makan domba karena dombanya di sini banyak dan dipelihara secara liar begitu saja di alam terbuka.
Sehingga rasanya lebih enak. Dan itu kami sangat menyukainya.
Dan kami juga makan makanan Indonesia seperti gepuk misalkan atau gulai Padang dan lainnya.
Tapi artinya bikin sendiri ya.
Nggak ada dong warung Padang di sana kan?
Atau bisa pesan?
Benar benar. Cuman di sini ada teman gitu di sini ya.
Membuka jasa jual beli buka puasa.
Setiap hari Senin, Rabu, Jumat.
Itu ada menu-menu takjil khas Indonesia.
Yang cukup membuat kami merasa tidak jauh dari Indonesia ketika berbuka gitu.
Nah, ini bicara soal buka puasa, Mas.
Apakah apa ya?
Tradisi berbuka puasa dengan berkumpul sesama WNI di sana.
Ini masih dapat dilakukan, Mas, di tengah pandemi seperti ini?
Di tengah pandemi seperti ini.
Pemerintah Islandia mengupdate ya.
Dari minggu ke minggu mengenai kebijakan yang mereka lakukan agar menghentikan penularan virus yang sangat cepat.
Nah, untuk berbuka puasa di sini kami cenderung sendiri saja.
Untuk buka puasa bersama keluarga.
Ada memang teman-teman juga yang berkumpul bersama keluarga besarnya gitu.
Karena ada di sini yang sudah berkeluarga dan tiga bersaudara.
Misalkan, terus kemudian memiliki anak menantu.
Itu memungkinkan untuk berkumpul secara berkeluarga besar.
Kalau misalnya kebijakan.
Bisa menyesuaikan dengan kondisi jumlah kasus COVID-19 di sana.
Kalau di bulan Ramadan ini apakah ada pelonggaran soal misalnya salat tarawih di masjid gitu berjamaah?
Nah, untuk beribadah.
Kita diperkenankan untuk beribadah pergi ke masjid.
Dan di masjid akan dibatasi jumlah orang yang akan beribadah di dalam masjid itu.
Tidak bisa lebih dari aturannya.
Tergantung dari kapasitas masjidnya.
Di sini ada dua masjid.
Satu yang lebih gede, satu yang lebih kecil gitu.
Dan ya sayangnya tidak ada pendaftaran.
Jadi agak untung-untungan.
Jadi kalau saya pergi di sana tiba-tiba udah banyak orang, ya kita nggak jadi bisa sholat taraweh di sana.
Ataupun sholat Jumat di sana misalkan.
Jadi Mas Habib sendiri pernah nggak, Mas?
Sudah datang ternyata full, harus balik lagi ke rumah.
Itu pernah ketika sholat Jumat.
Segera sholat Jumat.
Saat kasusnya sudah melonjak, sudah turun ke 0 kasus selama beberapa hari gitu.
Di saat itu pun mereka tetap masih jaga jarak di dalam masjid. Nah,
Dan saya waktu itu telat busnya sehingga untuk menuju tempat itu.
Dan mungkin orang lebih duluan juga masuk karena ingin mengamankan tempatnya.
Karena tidak ada pendaftaran dari awal.
Artinya di sana.
Agar bisa masuk.
Tarawih juga sudah boleh ya dengan pembatasan-pembatasan tertentu ya Mas Habib?
Sepengetahuan saya ya benar.
Nah, Mas, ini termasuk dengan apa?
Bagaimana komunitas Muslim maupun WNI di sana?
Apakah masih tetap sama seperti guyup misalkan saling berbagi makanan misalkan saat berbuka puasa?
Atau hanya karena seperti ini hanya mengantarkan tanpa bertemu misalkan?
Itu saya kurang tahu.
Saya kurang tahu mengenai kegiatan di dalam masjidnya.
Karena aturannya sangat dirubah oleh pemerintah.
Dan masjid di sini sangat mentaati aturan pemerintah.
Dari Islandia, meskipun negara ini mayoritasnya bukan non muslim.
Karena setiap pemerintah, setiap aturan yang dilakukan pemerintah tujuannya adalah bagaimana untuk menjaga kemaslahatan semua orang.
Jadi ya, seingat saya bisa jadi ada acara semacam berbuka puasa di masjid.
Cuman biasanya kalau buka puasa di negara-negara Eropa cukup disediakan dengan kurma ataupun dengan teh.
Terus kemudian langsung makan.
Dan langsung makan bersama.
Saya tidak tahu bagaimana kondisi sekarang yang ada di masjid-masjid di sini.
Karena cukup ini dinamis kondisinya.
Tapi toleransi antar umat beragama di sana baik-baik saja kan?
Apakah ada misalnya hal-hal sensitif begitu?
Apakah semuanya berjalan dengan lancar, Mas, sejauh ini Mas tinggal di Islandia?
Selama 1,5 tahun tinggal di Islandia ini terasa karena negara ini negara turis ya.
Jadi banyak turis yang datang.
Sehingga warga penduduknya pun sudah terbiasa dan berkomunikasi dengan orang-orang di luar bangsanya sendiri.
Di luar bangsa Islandia.
Mereka juga bisa berbahasa Inggris kebanyakan sehingga komunikasinya tidak terbatas karena perbedaan bahasa.
Dan toleransinya menurut saya cukup bagus.
Dan ketika dikomunikasikan dengan baik ketika Ramadan tidak makan siang misalkan mereka.
Ada yang ini nggak, Mas?
Selain WNI dan selain Muslim di sana ada yang mengantar makanan juga misalkan saat para WNI sedang berbuka puasa?
Saya nggak tahu bagaimana komunitas Muslim dari negara lainnya.
Karena yang kami di sini.
Ya, seperti yang saya kabarkan tadi gitu ya, ada.
Ada teman di sini yang menyediakan buka puasa pakai takjil gitu.
Yang kita dengan sistem jual beli gitu. Nah,
Dan cukuplah menyediakan bagi kami suasana berbuka di Indonesia.
Mas Habib, kita bicara lebih luas lagi soal penanganan pandemi.
Tidak hanya soal Ramadan, ini juga soal penggunaan vaksinasi kan.
Ini Islandia sudah memutuskan.
Kalau Mas Habib sendiri sudah divaksin kah?
Jadi kebijakan dari pemerintah di sini.
Mengkategorikan masyarakatnya sebagai dari kategori 1 sampai kategori 10.
Kategori 1 dimulai dari yang usia.
Dan kemudian dilanjutkan kepada orang-orang tenaga medis dan selanjutnya.
Orang seperti saya gitu ya.
Di sini kerja.
Terus kemudian usia 31 tahun gitu.
Dianggap masih fit dan dimasukkan sebagai kategori nomor 10 gitu.
Jadi kami di sini pun ngantri untuk dapat vaksin.
Sementara itu kami tetap mempertahankan anjuran dari pemerintah.
Mengenai aturan-aturan untuk membatasi perluasan COVID.
Apakah misalkan di sana para WNI mendapatkan semacam bantuan atau advokasi begitu, Mas?
Dari KBRI untuk bisa mendapatkan vaksin tadi, Mas?
Karena sistemnya di Islandia ini ketika sudah tinggal di Islandia selama 6 bulan.
Maka semua fasilitas yang didapatkan oleh orang di sini disamakan dengan fasilitas yang didapatkan oleh Islandia.
Jadi tidak ada perbedaan fasilitas.
Jadi sudah dianggap semacam warga negara sendiri.
Ini kan di mana-mana ini orang tuh kalau misalnya kegiatan masyarakatnya ini dilonggarkan, kasusnya naik lagi.
Kalau di Islandia tuh bagaimana, Mas?
Kalau melihat dari kasus-kasus COVID-19 di sana, penanganannya, penanganan kesehatannya di sana apakah sudah ideal?
Atau sempat terjadi kebingungan juga seperti negara-negara lain ya?
Dan mungkin naik turun begitu kasusnya seperti di Indonesia?
Di sini di pengendaliannya cukup bagus ya.
Karena kami di sini sudah masuk ke gelombang keempat.
Artinya ada tiga gelombang pertama dan antara gelombang satu dan gelombang dua dan gelombang tiga itu cukup ada jeda.
Jadi ada beberapa minggu di mana tidak ada kasus sama sekali.
Dan kami merasa, wah, ternyata strategi yang diterapkan oleh pemerintah itu benar dan betul kalau diikuti oleh masyarakatnya.
Dan strateginya kami di sini juga tidak mengenal lockdown ya.
Jadi tidak ada lockdown.
Cuman yang ada adalah bagaimana cara membatasi jumlah orang yang berkumpul pada satu tempat.
Misalkan kalau ketika kasusnya cukup banyak gitu ya.
Dari 100 kasus per hari dari 375 ribu penduduk Islandia.
Dan di saat itu pemerintah menetapkan, oh, misalkan kolam renang harus ditutup.
Nah, misalkan jumlah orang yang berkumpul maksimal.
Karena bisa jadi ya menurut saya karena negaranya termasuk negara yang kepadatan penduduknya sedikit.
Jadi jarak antar rumah jarang-jarang.
Dan kemungkinan untuk bertemu itu kalau tidak diusahakan juga jarang gitu ya.
Jadi strateginya cukup efektif dan.
Dan warga di sini sangat mengiyakan kata pemerintah, menuruti.
Karena berdasarkan anjuran dari para ahli. Baik.
Berarti tidak hanya dari regulasi saja ya.
Kedisiplinan dari masyarakat ini cukup menentukan ternyata begitu ya.
Kedisiplinan inilah warga terhadap anjuran pemerintah yang berdasarkan sains gitu.
Mereka dari pendekatannya.
Kalau Mas Habib sendiri?
Di kampus suasananya sudah mulai banyak kegiatan di kampus.
Baik yang kerja seperti saya sebagai peneliti maupun yang kuliah.
Cuman ada seperti pembatasan misalkan jarak antar bangku harus sekian dan sekian.
Dan ketika di kantin harus prosedurnya ada tertentu dan selanjutnya.
Dan ketika itu dilaksanakan dengan baik, sejauh ini tidak ada banyak kasus yang terdapat di kampus.
Dan ya, kami cukup enjoy lah ketika suasana sistem yang dibangun oleh pemerintah dan kedisiplinan masyarakatnya.
Artinya sistem ini sudah cukup efektif begitu ya menurut Mas Habib untuk kemudian diteruskan untuk kemudian lebih menekan lagi angka penyebaran.
Sebenarnya. Misalkan ketika udah masuk gelombang keempat ini, gitu.
Nah, ketahuan bahwasannya gelombang keempat ini kebanyakan British varian itu ya yang lebih menularnya lebih cepat.
Ketika itu langsung pemerintah meliburkan sekolah selama 3 minggu gitu.
Dan kelihatan kasusnya bisa ditekan.
Nah, setelah itu sekolah masuk lagi.
Jadi sangat dinamis dan sangat berdasarkan ini ya, strategi dari pemerintahnya cukup bagus.
Kedisiplinan masyarakatnya juga.
Baik.
Islandia ini sudah keempat gelombang COVID-19-nya ya.
Kalau kita belum tahu ini gelombang pertama, gelombang keduanya.
Tapi yang pasti Mas Habib di sana merasa secure karena mungkin secara jumlah penduduk tidak terlalu banyak.
Regulasinya juga jelas ya soal longgar atau lock and unlock.
Dan yang tentunya disiplinnya itu mungkin harus ditiru warga Indonesia supaya angka penyebaran COVID juga di Indonesia bisa menurun.
Seperti itu, Mas Habib ya?
Baik, terima kasih Mas Habibur Rahman, salah satu WNI yang ada di Islandia atas waktunya.
Baik, terima kasih.